Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Anak kamu ini nggak bisa diatur.
Mencintai si Asma? Hah? Amin. Vin, nanti bulan madu enaknya ke mana ya? Terserah kamu lah. Kok terserah sih, Vin? Setiap pasangan
Gimana kalau kita keliling-keliling Eropa aja?
Atau ke kota cinta Paris.
Aku tahu loh tempat-tempat romantis di sana.
Kamu pasti suka.
Sorry ya, sebentar.
Gue gak bisa jagain cewek lo.
Gue malah digebukin di depan kamar cewek lo itu.
Tahu orangnya siapa.
Baik-baik aja nggak?
Gue gak tau main soal itu lagi, men.
Yang pasti cowok yang gebukin gue itu sama gilanya sama bininya.
Ya udah deh, udah dulu ya.
Sylvia, aku harus pergi.
Temen aku masuk rumah sakit soalnya.
Ya udah kalau gitu aku ikut kamu ya, Vin.
Enggak, jangan. Kamu di sini aja ya.
Bandel banget sih kamu ya.
Pakai pergi ke kota segala.
Bikin Abah nggak bisa tidur.
Besok Abah mau ke kota.
Abah akan nyusul.
Pagi-pagi udah dateng.
Sebenarnya sih aku nggak jadi pulang.
Aku nginep di kamar sebelah karena aku khawatir kamu butuh apa-apa.
Nginep di kamar sebelah.
Kamu belum ganti baju ya?
Ye, ari Mas Kevin kumaha sih?
Kan Asma udah bilang kalau kemarin teh Asma kerampokan.
Jadi segala yang Asma bawa ya hilang atuh.
Gini deh, kalau gitu nanti kita belanja baju.
Tapi kita sekarang sarapan dulu ya.
tak ada penyakit
Sarapan.
Makanannya banyak pisan.
Mas Kevin.
Wah, gak pernah ya sebanyak ini.
Yaudah, kamu makan aja sekuat kamu.
Kalau Asma tuh pengennya makan semua. Oh.
Perut kamu tuh nggak muat.
Mendingan kamu semampunya aja.
Ulu, ulu.
Mas Kevin teh juga abah ngomongnya.
Asma, kalau segala sesuatu teh gak boleh berlebihan.
Ntar Allah tuh marah.
Makanya kalau punya pacar teh satu aja.
Gitu kata Abah. Ih.
eh jadi kita makan dulu ya
Ya, yuk. Mulai deh.
Mas Kevin doa dulu.
Allahumma barik lana fi.
Ya, Mas Kevin.
Hari ini kita ketemu ya.
Emangnya kamu gak suka ketemu sama aku?
Enggak, bukannya begitu.
Ntar siang kita ketemu ya.
Ya udah, oke kalau gitu nanti aku tunggu di klub ya.
Kenapa aku harus takut ketahuan Asma ya?
Loh, Bapak mau bicara.
Bapak nggak mau kamu membantah dan mempermalukan Bapak lagi.
Bapak udah sepakat dengan Pak Camat akan menikahkan kamu dengan anaknya.
Restu kan udah bilang, Restu tuh belum mau menikah, Pak.
Satu, kamu harus ikuti kemauan Bapak.
seharusnya bapak yang mengikuti
bapak yang mengikuti kemohon restu
Ini kan menyangkut masa depan Restu, Pak.
Ini juga menyangkut urusan masa depan kamu.
Dengan menikahi anaknya Pak Camat.
Kamu akan terjamin masa depan kamu.
Kamu akan hidup bahagia.
Restu gak akan bahagia kalau hidup dengan orang yang enggak Restu cintain, Pak.
Setelah kamu menikahi dia.
Kamu akan mencintai dia.
Cinta Ratu tuh udah habis buat Asma.
Anak kamu ini nggak bisa diandalkan.

Mencintai si Asma.
Hah? Mau disembunyikan di mana mukaku ini?
Si Asma itu bukan orang baik-baik.
Jadi saudara kita.
Kita ini orang terhormat.
Kamu harus mencari perempuan yang setara dengan kita.
Paham nggak kamu ini?
Jangan menilai seseorang dari masa lalunya, Pak.
Rasulullah aja menikahi seorang janda.
Hingga harkat dan martabatnya naik.
Jadi kalau menurut Bapak Asma itu perempuan rendahan,
Dengan restu mencintainya itu menjadi sebuah ibadah, Pak.
Kalau Bapak mau pukul ibu.
Jangan, Bu, jangan.
Biar ibu nggak ikhlas.
Biar aja Bapak mukul Restu.
Bu, apa ibu juga membenci Asma?
Ibu nggak membenci siapa pun.
Asma anaknya baik.
Semua orang itu terlahir fitrah.
Dosa orang tua itu tidak akan pernah dilimpahkan ke anaknya.
Ari Abah teh bade ka mana?
Mau nyusul Asma ke Jakarta.
Untuk apa, Bah?
Abah hidup tidak tenang.
Kalau tidak tahu keadaannya Asma.
Nyusul teh ke mana?
Tahu alamatnya, Bah?
Jangan bantah.
Kamu kan tahu alamatnya.
Abah, sebaiknya tidak usahlah jemput si Asma.
Kamu tahu gitu Asma mau pulang?
Tahu dari mana?
Jangan lupa dikasih makan ya.
Alda, buruan atuh.
Halo?
Teh Alda, ini Asma, Teh. Teh Alda, kumaha? Abah.

dan itu ada pimpin nak ada kukas nak

Ada TV nak, ada kulkasna. Udah gitu kulkasna isinya boleh dimakan, katanya sih gratis. Ah, Asma boleh makan.
Jadi ya itu Asma pesen aja. Asma! Abah! Abah! Apa kabar, Abah?
Kamu tuh gimana sih?
kan asma tuh bos sekarang
Orang tua. Abang, nggak boleh marah-marah atuh, Bang. Kan Asma tobat sekarang. Jadi kan untuk ngasih tahu kalau Abah sekarang Asma baik-baik aja.
Ya, gak usah khawatir ya.
Pokoknya sekarang Asma sama Mas Kevin.
Meni bager pisan, Abah.
Udah gitu ya, mungkin Mas Kevin kan harus latihan jadi calon suami yang baik ya, Mas.
Mana? Abah mau bicara sama Kevin.
Bentar ya, Pak.
Jaga anak Abah ya.
Kalau kamu sudah tidak tahan, ya.
Kalau sudah tidak tahan, kamu ke sini.
bawa semua keluarga ke sini

Tapi anak Abah tidak merepotkan, kan?
Enggak, Abah. Asma baik-baik aja kok.
Dia anak yang baik.
Namanya juga anak abah.
Awas, jangan diapa-apakan si Asma ya.
Kadek ku aing.
Saya pasti jagain.
Nggak usah khawatir lagi ya, Bah.
Pokoknya Asma teh aman.
Abah sekarang sudah tenang.
Tapi kamu jangan merepotkan orang lain ya.
Siap, Pak Komandan.
Kita sudah tidak usah khawatir lagi.
Si Kevin sudah mau menikahi anak kita si Asma.
Jadi untuk apa kita ke Jakarta?
Untuk apa ke Jakarta?
Kok Asma bisa sama Kevin sih?
Kan bukan dia pemenang kuisnya, Bu.
Ya sok aja tuh ditelepon.
Barangkali aja itu bukan Kevin beneran seperti waktu itu.
selamat mengalami kamu